Presiden Joko Widodo hari ini melaksanakan sholat Idul Fitri bersama ribuan warga di Padang, Sumatera Barat.
Kedatangan Presiden sebelumnya disambut antusiasme warga.
Presiden juga didampingi Ibu Negara Iriana Joko Widodo.
Kedatangan Presiden ke Padang sesuai dengan permintaan Gubernur Sumatera Barat saat melakukan kunjungan kerja ke Aceh beberapa waktu lalu.
Usai melaksanakan sholat Id, Presiden dijadwalkan bertolak ke Solo, Jawa Tengah.